Presiden Joko Widodo akhirnya mencabut lampiran Perpres nomor 10 tahun 2020.
Tentang bidang usaha penanaman modal, tepat satu bulan setelah disahkan.
Dalam video berdurasi 2 menit itu, kepala negara menjelaskan singkat.
Keputusan mencabut izin industri minuman keras diambil.
Setelah mendapat masukan dari sejumlah tokoh agama.
Dan dari provinsi serta kepala daerah.
Saya sampaikan, saya putuskan lampiran Perpres terkait.
Pembukaan investasi baru dalam industri minuman keras yang mengandung alkohol.
Saya nyatakan dicabut.
Salah satu provinsi yang menjadi tempat investasi baru minuman keras diizinkan.
Perpres baru tentang penanaman modal usaha minuman keras itu justru bertentangan.
Dengan Peraturan Daerah Khusus Nomor.
kepala negara menjelaskan tiga puluh tahun selain pengundian bekas quando
Kalau izin miras ada terus, maka ya masyarakat itu.
Banyak kecelakaan terjadi, banyak tabrakan terjadi.
Banyak KDRT terjadi, banyak masalah-masalah di rumah, banyak.
Makanya gubernur waktu itu menyatakan bahwa
Papua ini harus zona aman dan nyaman.
Menurut tokoh agama di kota santri Tasikmalaya, Jawa Barat,
Dampak buruk minuman beralkohol, selama ini operasi pemberantasan miras ilegal sudah berjalan.
Memperbolehkan investasi produksi miras dinilai makin mempersulit pengendalian miras.
Kalau sudah jelas ini adalah ada nomenklatur tadi bahwa perspektif agama yang namanya khamr ini ummul khaba'is.
Induk kejahatan, orang bisa bunuh, orang bisa memperkosa, dan terjadi contoh kasus Barsiso.
Sebelum dicabut, Presiden memperbolehkan penanaman modal baru untuk kegiatan usaha minuman keras di Provinsi Bali.
Nusa Tenggara Timur, Sulawesi Utara, dan Papua.
Sedangkan Perpres nomor 10 tahun 2021 merupakan pelaksanaan Undang-Undang Nomor 11 tahun 2020 tentang Cipta Kerja.
Tim Liputan, CNN Indonesia.